Terima kasih saudara, Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Presiden terpilih Prabowo Subianto memberi pesan saat menghadiri Rakornas PAN Kamis malam.
Prabowo bilang pihak yang tidak ingin kerjasama politik jangan mengganggu dan jadilah penonton yang baik.
Bagaimana membaca hal ini? Lengkapnya dalam catatan Kompas TV.
Subianto memberi pesan saat menghadiri Rakornas PAN Kamis malam. Prabowo bilang
Pihak yang tidak ingin kerjasama politik agar jangan mengganggu dan jadilah penonton yang baik.
Orang lagi mau kerja kok. Kita mau kerja. Kita mau kerja.
Calon Presiden 2024 Ganjar Pranowo memaknai pesan Prabowo.
Juga bisa berlaku untuk pihak yang berada dalam koalisi.
Ganjar bilang tak menutup kemungkinan pihak yang diajak kerjasama bisa saja mengganggu dan pihak yang berada di luar justru membantu.
Yang bekerja sama aja bisa ganggu loh, saya ingat.
Jangan sampai kemudian yang di dalam malah mengganggu umpama.
Kita ingin menciptakan pemerintah bersih, tapi korupsi di dalam itu mengganggu.
Yang di luar jangan-jangan malah membantu karena mengingatkan yang baik gitu.
Masyarakat sipil tidak ikut di pemerintahan.
Masyarakat sipil bisa loh memberikan catatan-catatan kritis.
Jadi kita mesti membuka ruang check and balances itu.
Tapi betul, kalau mengganggu itu artinya destruktif.
Sementara Direktur Eksekutif LSI Jayadi Hanan menekankan, di dalam atau di luar pemerintahan harus sama dimaknai sebagai kerjasama.
Menjalankan agenda penguasa berbanding lurus dengan mengawasi.
Kerjasama atau koalisi atau berada di dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan itu kan sama-sama kerjasama.
Jadi berada di dalam pemerintahan itu bekerja sama kan gitu.
Berada di luar pemerintahan juga sebetulnya kan bagian dari kerjasama.
Kerjasama untuk yang satu memberikan cek, memberikan pengawasan.
Untuk menjalankan agenda-agenda langsung dari pemerintahan yang sedang berkuasa gitu.
Presiden terpilih dalam menjaga komitmen mewujudkan program kerja dan target janji kampanye diharapkan dapat jeli melihat konteks pengawasan parpol maupun kelompok masyarakat di luar pemerintahan.
Mesti dipastikan bahwa pengawasan, kritikan, dan pendampingan publik yang dijalankan parpol yang memilih berada di luar pemerintahan.

Selama konstruktif dengan menjaga ketertiban umum, kecuali jika bertujuan sebaliknya.
Tim Liputan Kompas TV.
Sejak diumumkan sebagai presiden terpilih, Prabowo Subianto berupaya merangkul lawannya di Pilpres.
Kita lihat potensi kekuatannya.
Berdasarkan hasil hitungan sementara koalisi Prabowo Gibran baru menguasai 280 kursi di DPR.
Antara lain Golkar 102 kursi, Gerindra 86, Demokrat 44 dan PAN 48 kursi.
Belum mencapai 50% dari total 580 kursi yang diperebutkan.
Nasdem dan PKB bergabung, maka kekuatan Prabowo Gibran akan bertambah menjadi 417 kursi.
Selanjutnya, Saudara, kalau kita melihat PDI Perjuangan dan PKS yang hingga kini belum ditemui Prabowo.
Dan menentukan sikap pada periode 2024 hingga 2029 berdasarkan hasil pemilu.
Masing-masing PDI Perjuangan dan PKS.
Diperkirakan mendapat 110 dan 53 kursi.
Pada akhirnya, masyarakat yang akan menjadi konsumen kebijakan dari siapa pun pemenang pemilu harus jadi prioritas.
Publik harus jadi prioritas karena esensi berdemokrasi dalam tatanan kenegaraan adalah sebesar-besarnya untuk kesejahteraan masyarakat.
Semua bersatu di demokrasi itu tidak lantas.
Harus diterjemahkan dengan semua partai.
Harus jadi pendukung pemerintah.
Berada di luar pemerintah jika dibaca sebagai bentuk kesungguhan dalam pengawasan kerja-kerja legislatif secara profesional dan transparan.
Akan menciptakan situasi demokrasi yang sehat.
Harus dipastikan pengawasan, kritikan, dan pendampingan publik yang dijalankan parpol yang memilih berada di luar pemerintahan.
Bukanlah gangguan selama konstruktif menjaga ketertiban umum. Demikian saudara catatan Kompas TV. Catatan mendalam lainnya kami hadirkan.